Betul betul, tapi masalahnya bagaimana keadaan dia sekarang, bagaimana kondisi fisiknya dia sekarang.
Mas kebetulan lagi meeting nih.
Kondisinya masih kayak tadi pagi sih, Mas.
Iya betul, tapi itu kan kondisi tadi pagi. Kondisi sekarang itu bagaimana?
Kayaknya sekarang harus saatnya dibawa ke rumah sakit.
Dan kamu seharusnya berinisiatif, Adriana.
Karena keadaannya sangat mendesak dan mungkin aja teman-temannya Reva itu khawatir dan cemas dengan keadaannya Reva.
Mas, justru itu Mas, aku inisiatif nelfon Mas dulu, aku takut salah.
Aku tanya sama Mas dulu gimana nih caranya. Aku tunggu Mas pulang, kita bawa ke rumah sakit bareng-bareng.
Ya, seperti itu aja ya, Mas.
Gak bisa, Adriana.
Kayaknya lebih baik kita selesai rencana kita yang awal.
Untuk hancurin Mondi dan geng serigala lainnya.
Gila, mereka kejar gue tuh bener-bener gila.
Untung gue hebat kaburnya.
Gue harus kabarin Bebek Melmel nih.
Yan, tunggu Yan.
Sama Angel sih?
Iya, gue tadi ke sekolah gak bawa motor.
Dan gue rencana tadi mau ke rumah Reva.
Tapi ternyata gue gak dikasih sama mereka ke rumah Reva.
Kayaknya Boy lagi ada masalah nih sama Reva.
Ya dia mau nganterin gue pulang lah.
Untung ada dia loh.
Kalau enggak, lo pasti udah digebukin sama motor-motor tadi yang ngejar lo.
Oh, berarti tadi gue gak dikejar-kejar lagi tuh karena lo.
Bukan karena gue.
Dia yang jatuhin motor-motor yang ngejar-ngejar lo itu.
Oh, kirain gue berhasil lolos karena gue jago.
Mulai belagunya ya.
Makasih ya udah nolong gue.
Gue.
Tapi guru karatenya Rio sama Reni itu mau ngapain ya?
Gue rasa mereka emang punya niat buruk deh.
Soalnya tadi tuh gue emang bener-bener gak ngapa-ngapain juga.
Gue cuma minum teh di jalan.
Eh, pas mereka ngeliat gua, mereka langsung muter balik.
Nunjuk-nunjuk gue langsung ngejar gue gitu.
Terus mereka pada mau ke mana ya?
Mau gue benerin aja?
Gak usah kok, gak apa-apa.
Sekali lagi gue minta maaf ya gara-gara gue mobilnya jadi lecet-lecet gitu.
Udah santai aja.
Gini aja deh, Angel, gue bawa ke bengkel ya.
Udah gak usah.
Nanti gue benerin sendiri.
Tapi gue gak enak sih.
Ya.
Dia jago banget loh bawa mobilnya.
Lo belajar dari mana sih?
Ya gue emang ikut klub mobil juga sih.
Dan emang kadang-kadang gue ikut race juga.
Wah, hebat lu, Jul.
Gue juga buru-buru harus pulang.
Gue balik duluan ya.
Gue bareng Ian aja ya pulangnya.
Sekali lagi nih.
Yaudah nih, sekarang kita mau ke mana nih?
Warung babe aja lah ya.
Pengen minum kopi gue.
Oke, ayo kita berangkat.
Non Repanya nggak mau makan terus.
Lo tuh harus makan tahu.
Gak boleh gak makan.
Lo tuh udah dibikinin, bukannya dimakan.
kok lo malah muntah sih

Bi, kok didiemin aja sih?
Harusnya Reva tuh dibawa ke rumah sakit loh.
Ini tuh harus dibawa ke rumah sakit.
Lihat tuh badannya panas semua.
Nah, itu dia, Non.
Tapi dianya nggak peduli.
Malah yang ada kalau Non Repanya nggak mau,
Katanya biarin aja begitu.
Kok lo gak mau sih, Rek?
Kalau lo gak mau, biar kita semua yang anterin.
Iya udah bener-bener.
Mendingan sekarang juga cabut ke rumah sakit nganterin Reva, oke?
Biar lo sembuh.
Biar gue cariin taksi ya.
Nanti dulu, kalian teh mau ke mana?
Kalian mesti minta izin dulu sama mama tirinya Non Reva.
Nanti kalian dimarahin sayang.
Ih, udah gak bisa, Bi.
Ini namanya udah urgent banget.
darurat gawat darut ember
Emergency.
Udah kayak gini loh Revanya.
Udah gak bisa, kita berangkat sekarang.
Itu si Bibi ngapain sih?
Ngebiarin temennya Reva masuk ke dalam rumah tanpa seizin.
Malah nanti saya yang dimarahin.
Malah saya dipecat nantinya.
Mending sekarang Bibi anterin aku ke mama tirinya Reva.

Ada temen temennya Non Reva.
Mau ngapain sih?
Non Repa dibawa ke rumah sakit atau ke dokter?
Gak usah repot-repot.
Tante, kalau tante nggak mau bawa Reva dan nggak peduli sama Reva.
Jangan halangin kita buat bawa dia ke dokter dong.
Kamu mendingan pulang aja ya, gak usah ikut campur.
Karena papinya Reva lagi menuju ke rumah ini.
Dan mau membawa Reva ke rumah sakit.
Lebih baik kamu pulang deh sekarang.
Sebentar lagi nyampe ke sini.
Eh tante, kok tante gak mau keluar sih?
Kamu ya anak kecil ya, hak saya mau saya keluar ataupun enggak. Oke?
Ya udah, kalau tante nggak mau keluar, kita nungguin di sini.
Kalau misalkan dalam waktu 15 menit Papi Reva belum pulang juga.
Kita bawa Reva ke dokter.
Reva punya temen aneh banget sih. Gak ada yang bener semuanya.
gak ada yang bener
Sekali lagi saya tekankan, yang penting cash flow.
Karena semua proyek-proyek kita bisa kita biayai dengan cash flow yang baik.
Makanya bagian keuangan mesti ngatur dengan baik ya.
Maaf, saya harus angkat telepon dulu.
Mas, gini Mas, teman temannya Reva lagi ada di rumah.
Dan mereka itu masa membawa Reva sembarangan ke rumah sakit sih, Mas? Nah, iya.
Iya, betul betul. Tapi.
Tapi masalahnya bagaimana keadaan dia sekarang?
Bagaimana kondisi fisiknya dia sekarang.
Mas kebetulan lagi meeting.
Kondisinya masih kayak tadi pagi sih, Mas.
Iya betul, tapi itu kan kondisi tadi pagi.
Kondisi sekarang itu bagaimana?
Kayaknya sekarang harus saatnya dibawa ke rumah sakit.
Dan kamu seharusnya berinisiatif, Adriana.
Karena keadaannya sangat mendesak.
Dan mungkin aja teman temannya Reva itu khawatir dan cemas dengan keadaannya Reva.
Aku inisiatif nelfon Mas dulu.
Aku takut salah.
Aku tanya sama Mas dulu gimana nih caranya.
Aku tunggu Mas pulang, kita bawa ke rumah sakit bareng-bareng.
Ya, seperti itu aja ya, Mas.